Sementara itu, calon wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat Minggu siang menerima ikrar dukungan dari Aliansi Masyarakat Sipil untuk Indonesia Hebat.
Pengambilan ikrar dilakukan di permukiman Kumuh Kapuk Cengkareng, Jakarta Barat.
Aliansi Masyarakat Sipil untuk Indonesia kembali mendukung pasangan Ahok Jarot menjadi pemimpin ibu kota.
Dalam sambutannya, Jarod menyampaikan program-program yang sejalan dengan program Jokowi saat menjadi Gubernur DKI Jakarta, di antaranya Kartu Jakarta Pintar dan pembangunan rumah deret.
aliansi masyarakat sipil untuk indonesia kembali mendukung program jokowi saat menjadi gubernur dki jakarta diantaranya kartu jakarta pintar dan pembangunan rumah deret